Kenapa sih?
Kok senyum-senyum sendiri?
Udah gak usah dibahas.
Dokter, makasih ya.
Yaudah, kalau gitu kami permisi dulu ya, Dok.
Dok ya.
Ken, gimana hasil dokternya?
Ya kata dokter sih.
Antoni tuh kekurangan gula.
Apa ya istilahnya?
Aku senang kamu gak percaya sama fitnahan Lisa.
Tapi aku jadi kasihan sama kamu, Ran.
Kamu tuh harus berantem sama papa kamu.
Jadi Antoni bisa melanjutkan fisioterapi sampai Kamis depan.
Setelah ini ada paket fisioterapi lanjutan.
Untuk hasil yang lebih cepat,
Antoni bisa dipersering datang seminggu dalam 2 kali.
Jadi supaya pembayarannya lebih ringan.
Bisa dibayar setiap datang saja.
Fisioterapinya 2 hari sekali.
Berarti sebulan 15 kali.
Banyak banget uang yang harus dikeluarin Papa.
Aku harus ngasih tahu papa atau enggak ya?
Kita udah pada pulang ya?
Si teman ada kemajuan nggak?
Prita, tadi papa kamu telepon.
Katanya papa kamu udah transfer via bank.
Bude udah bawakan uangnya.
Biar Bude yang nganterin ya.
Kok cuma sejuta sih?
Mana cukup lagi untuk fisioterapi tampan untuk sebulan.
Kalau papa cuma ngasih segini, pasti papa lagi banyak keperluan.
Berarti aku mesti nyari uang sendiri dong.
Selamat malam, Ibu Brosur.
Kamu mau bagiin brosur ya?
Kamu tuh kenapa sih cemberut kayak gitu?
Gimana aku nggak cemberut?
Aku kan udah bilang kalau mau promoin warung ajak aku juga.
Kamu tuh kalau aku nggak ke sini pasti besok kamu berangkat.
Ya udah, ya udah. Besok pagi kamu temenin aku ya.
Tapi datangnya harus pagi-pagi loh, nggak boleh telat.
Soalnya supaya orang kantoran tuh udah mutusin dari awal.
Biar makan siangnya di warung kita aja gitu.
Otak bisnis kamu tuh jalan juga ya.
Pak, dibuka lagi Pak warung Jepangnya.
Mbak, mampir ya warung Jepang.
Mas, warung Jepang buka lagi, Mas.

warung jepang udah dibuka mampir lagi ya mbak ya
Gak apa-apa kok, Ken.
Aku cuma pusing.
Antoni, udah gak usah ditutup-tutupin lagi.
Mendingan sekarang aku bawa kamu ke rumah sakit ya.
Nggak usah kita bagi brosur lagi ya.
Udah gak apa-apa.
Yuk, yuk aku ke rumah sakit ya.
Tekanan darahnya memang agak rendah.
Oh iya, sudah berapa lama Anda merasa pusing seperti tadi?
Semingguan ini kayaknya kayak mau pingsan gitu deh.
Kalau gitu periksa darahnya sekarang aja, Dok.
Lebih cepat lebih baik, ya kan?
Ken, kok kamu gak makan? Kamu ngambek ya?
Emang aku salah apa sama kamu?
Ya habis kamu sih, kamu tuh udah pusing seminggu gak pernah ngomong sama aku.
Terus tadi waktu kita bagi-bagiin brosur, pagi kamu belum makan sama minum kan?
Aku minta maaf ya. Tadinya aku nggak mau ngerepotin kamu.
Tuh kan, kamu kayak gitu.
Waktu aku nggak ngajak-ngajak kamu bagi brosur aja kamu ngambek.
Padahal kamu sendiri sakit.
Ya, aku minta maaf sekali lagi ya.
Pokoknya aku janji mulai sekarang kita saling cerita ya.
Kamu mempunyai kekurangan zat gula darah atau yang bisa.
Disebut dengan hipoglukosemia.
Glukosa. Itu yang biasa membuat kamu sering.
Supaya gula darahnya bisa nambah.
Kenapa sih?
Kok senyum-senyum sendiri?
Udah gak usah dibahas.
Dokter, makasih ya.
Yaudah, kalau gitu kami permisi dulu ya, Dok.
Makasih ya, Dok, ya.
Ken, gimana hasil dokternya?
Ya, kata dokter sih Antoni tuh kekurangan gula.
Apa ya istilahnya? Hipoglukosa deh.
Terus Antoninya sekarang mana?
Ya, aku sih udah nyuruh dia pulang supaya istirahat.
Kata dokter, si Antoni itu harus makan yang manis-manis.
Supaya gula darahnya tuh nambah.
Ken, berarti dia sayang banget sama kamu.
Sampai-sampai dia nggak merhatiin badannya dia sendiri.
Ya, gitu Antoni mah.
Kamu kok jalan-jalannya sampai sini sih?
Seharusnya kamu istirahat di rumah.
Enggak, sakitku nggak parah kok, Tante.
Tante, aku boleh minta Candy nggak buat nemenin beli obat?
Ken, temenin tuh Antoni beli obat.
Kamu juga kan yang buat dia hampir pingsan tadi pagi?
Tante permisi dulu ya.
Hati-hati ya, sayang.
Tadi pas dokter yang ngasih resep kok aku nggak ngeliat ya?
Terus kenapa nggak dari tadi aja kita mesen resepnya?
Pokoknya kamu tenang aja, Ken. Obat ini tanpa resep dokter.
Mas, ini apinya udah jadi apa perlu ditambah lagi kayunya?
Udah cukup, udah cukup.
Itu minum buat siapa?
Tadi habis pulang dari rumah kamu, aku mampir ke tempat ini.
Emangnya kamu tahu tempat ini?
Kamu pernah ke sini sebelumnya?
Aku juga nggak tahu.
Tapi aku yakin aku sering kok main ke tempat sini.
Dan kayaknya aku sering mesen api unggun sama orang itu.
Soalnya orang itu kenal sama aku.
Aku senang sih diajak ke sini.
Soalnya aku udah lama gak ngeliat api unggun.
Kamu tuh kenapa sih ngeliatin aku kayak gitu?
Kan aku kurang gula kata dokter.
Jadi ini obatnya.
Maksud kamu apaan sih?
Kan kata dokter, aku kurang gula.
Nah, aku harus cari yang manis-manis.
Iya kan? Kamu nggak nyadar?
Lebih manis kalau kena cahaya api unggun.
Ih, Antoni, kamu tuh gak nyambung banget sih.
Tony sebel deh.
nih lihat ya
Nah, ini pasti coklatnya buat aku ya.
Buat kamu.
Kok kamu yang makan?
Itu kan Antoni.
Mulai lagi deh. Lagian lagi pakai dikasih unjuk lagi.
Nah, sekarang kata dokter kamu harus nyuapin aku.
Kok gitu emang dokter bilangnya kayak gitu?
Nah, kamu kan udah manis.
Kalau kamu nyuapin aku, kadar gula dalam coklat ini nambah.
Mau yang mana? Yang mana? Yang ini. Kayaknya. Mau langsung semuanya?
Nggak boleh makan ya?
enggak kau dimacurin
mungkin buat aku